Ya masa sih modus, Bu?
Modus percintaan kali.
Cinta pada pandangan pertama.
Ih, ngaco deh kamu.
Ya Bu, orangnya aja ganteng kayak gitu.
Masa dia modus kejahatan?
Terus dia pura-pura nabrak spion ibu gitu.
Terus dia ngelacak alamat.
Gak mungkin deh, Bu.
Coba kalau misalnya dalam satu hari.
Terus berapa banyak alamat yang harus diacak-acak?
Gak mungkin, Bu.
Udah pasti dia itu modus percintaan.
Lecet deh, aduh. Oh.
Iya, ini tidak lain dan tidak bukan.
Perempuan yang waktu itu.
Spion mobilnya saya serempet ke motor.
Mama mau ngomong sesuatu nih ke kamu.
Ini mama udah daftarin kamu bimbel.
Bimbingan belajar gitu ya.
karena kan kamu sekarang udah kelas tiga sma
Tiga.
Dan ini semua instruksi dari papi kamu.
Ini orang punya rencana apa lagi sih?
Kok gue masih curiga ya?
Dia cuma pura-pura baik aja sama gue.
Tempat bimbel pendidikan nomor 1 di Indonesia.
Dia terkenal banget.
Dan dia bagus banget.
Nah, papi kamu juga setuju kalau kamu di situ.
Denger-denger nih ya.
Banyak yang keluar dari bimbel itu.
Jadinya tuh bener-bener dia lulus SMA dengan nilai yang bagus.
Udah gitu dia dapat pekerjaan yang baik juga.
Memang bagus banget sih tempatnya.
Cocok buat kamu.
Kamu kan kelas 3 SMA.
Belajarnya dari Senin sampai Sabtu.
Jadi tiap hari dong?
Mama tegasin lagi ke kamu.
Yang buat untuk.
Untuk Jumat sama Sabtunya itu tuh.
Pendidikan yang paling penting.
Kayak IPA, bahasa, matematika.
Itu kan pelajaran utama tuh.
Nah, itu untuk pendalaman materi gitu sayang.
Bagus loh buat kamu beneran.
Sayang, dengar ya.
Ini semua demi kebaikan kamu.
Papi kamu juga yang minta kamu.
Supaya jadi pintar kayak begini, sayang.
Biar nanti kamu lulus dengan nilai yang terbaik.
sayang bener ya
Kuliah yang bergengsi, yang bagus buat kamu.
Kan demi kebaikan kamu.
Ya emang belajar sih buat kebaikan aku juga.
Ah, tahu ah.
Ya silakan aja.
Gue kan udah pasang CCTV yang bisa lihat ngerekam.
Dan lo bete sama gue yang super duper baik.
Jadwal itu belum apa-apa, Reva sayang.
Nanti gue bakal tambahin lagi kesibukan lo.
Biar gak ada waktu untuk berduaan sama Boy.
Bawa cemilan ya.
Mau ke atas kan?
Gak usah, gak apa-apa, Ma.
Makasih ya udah belanja di sini.
Nah, rame.
Alhamdulillah, Bu, banyak yang laku.
Oh, ternyata dia.
Masih aja main motor-motoran.
Dasar aki-aki gak tahu diri.
Di dieu rumahnya.
Itu di luar.
Yang sok muda.
Dan dia pengen ketemu saya.
Jangan dilihat dulu.
Kalau sampai dia mau ketemu sama saya.
saya gak ada
jangan liat dulu
Ya.
Jadi.
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
gak ada yang ngerti
Ada yang bisa dibantu?
Mau ketemu sama ibu.
Astagfirullahaladzim, salah deh. Iya, betul.
Aduh, maaf Pak Tua, ibunya lagi nggak ada di sini.
Pertama-tama saya tidak tua.
Saya barusan juga.
Ngikutin mobilnya Bu Rengganis.
Beliau masuk ke dalam sini ke butik ini.
Ya sudah, saya menerka ini adalah butik beliau.
Ada namanya di atas.
Kok dia bisa tahu nama saya ya?
Jangan-jangan dia paranormal.
Tapi kenapa dibilang tidak ada?
Ya, Pak Muda kan lihat sendiri kan.
Ibunya nggak ada.
Tuh, coba Bapak lihat sendiri. Nggak ada kan?
Saya juga bukan muda.
Teman-teman saya dan anak saya.
Manggil saya Abah Rama.
Saya teh pengen meluruskan sesuatu.
Saya sudah menyenggol mobilnya dengan motor saya.
Saya harus bertanggung jawab.
Iya, tapi ibunya lagi nggak ada, Abah.
Ya teh.
Ya sudah tuh.
Kalau gitu saya minta ini saja.
Pulpen dan kertas.
Jiga ngawadul.
Emangnya Abah mau nulis apa sih?
Dan saya titipkan ke Mbak.
Biar disampaikan ke beliau.
Supaya beliau itu nanti.
Dan menghubungi saya ya.
Ya udah kalau gitu biar nanti saya yang sampaikan ya, Abah. Oh iya.
Terima kasih banyak atas bantuannya.
Udah pergi orangnya.
Ih, buat kamu aja.
Kan dia nitipinnya buat
Ibu.
Oh.
Kalau gitu kamu taruh di meja kantor saya aja deh.
Kenapa sih, Bu?
Kok ibu gak pengen banget ketemu sama dia?
Nadia, saya kasih tahu ya.
Saya gak mau kenal sama orang yang kayak gitu.
Udah tua, sok muda.
Masih main motor motoran.
Kita tuh harus hati-hati sama orang kayak gitu.
Kok bisa-bisanya dia tahu alamat saya, tahu nama saya?
Orang zaman sekarang itu banyak modusnya.
Pasti dia punya maksudnya nggak benar tuh.
Ya masa sih modus, Bu?
Modus percintaan kali.
Cinta pada pandangan pertama.
Ih, ngaco deh kamu.
Ya Bu, orangnya aja ganteng kayak gitu.
Masa dia modus kejahatan?
Terus dia pura-pura nabrak spion ibu gitu.
Terus dia ngelacak alamat.
Gak mungkin deh, Bu. Coba kalau misalnya dalam satu hari.
Terus berapa banyak alamat yang harus diacak-acak?
Nggak mungkin, Bu.
Udah pasti dia itu modus percintaan.
Pokoknya jangan sampai dia ketemu sama saya lagi ya.
Bener ya diinget.
bisa gak kerja
Kenapa saya
Jadi penasaran.
Kieu euy. Harusnya teh saya pulang.
Ieu teh ngaranna cantik.
Anu cantik dari wajah turun ke hati ieu mah.
Pantes saja saya teh pengen ketemu pisan sama dia.
Ternyata yang keserempet bukannya spion saja.